Ya, jika tadi kita telah mendengar sikap perwakilan klub yang keberatan dengan penghentian kompetisi Liga 2,
Kini kita sudah tersambung dengan koordinator Save Our Soccer, Akmal Marhali.
selamat pagi rishi
Oke, selamat pagi, Bung.
Ini bagaimana Save Our Soccer menilai keputusan rapat Exco PSSI tadi malam?
Dan apa saja poin-poin yang menjadi sorotan Save Our Soccer?
Ya, yang pertama adalah ini keputusan yang dibuat kabarnya.
Dengan apa yang diinginkan oleh peserta Liga 2.
Dan ada manipulasi data. Ini kabar yang kita dapatkan.
Di mana beberapa klub dalam catatan terakhir SOS itu ada 15.
Klub justru yang menginginkan kompetisi ini lanjut.
Tapi kemudian ada kesimpulan dari rapat 22 Desember 2000.
2022 itu menyatakan klub-klub Liga 2 tidak ingin melanjutkan kompetisi.
Nah, ini yang harus kemudian dibuka secara jelas oleh PSSI maupun oleh klub-klub.
Bahwa keinginan mereka ini bertepuk sebelah tangan dengan keinginan-keinginan.
Dilakukan oleh sejumlah orang yang sejatinya tidak menginginkan kompetisi ini lanjut.
Yang kedua, untuk apa kemudian Liga 1 dijalankan?
Kalau kemudian Liga 2-nya dihentikan dan tidak ada promosi degradasi.
Ini melanggar asas sporting merit kompetisi.
Kalau kemudian tidak mau dijalankan Liga 2-nya.
Ya Liga 1 tidak usah dijalankan saja.
Kita mulai dengan liga baru, di mana semua aturan-aturan dibuat dengan tegas.
Sehingga kemudian kompetisi bisa berjalan.
Sesuai dengan 5 aspek kompetisi profesional.
Iya, baik. Kemudian tadi Anda bilang ada pihak-pihak yang tidak menyetujui gitu ya.
Dilanjutkannya Liga 2 ini.
Menurut pandangan Anda sendiri, apa kemudian alasan sampai akhirnya Liga 2 dan juga Liga 3 ya?
Di stop, Bung Akmal.
Ya, ini kan ada kaitannya dengan kongres luar biasa.
Jadi ini jual beli suara.
yang kemudian mengorbankan kompetisi.
Nah, ini sangat sangat sangat tidak benar sekali.
Ini gambaran betapa bobroknya tata kelola sepak bola Indonesia.
Dan mereka yang menggerakkan ini semua adalah mereka-mereka yang selama ini.
Tidak menginginkan sepak bola kita ini berkembang menjadi lebih baik.
Karena itu kita berharap bahwa ini semua diungkap setransparan mungkin.
Ketua Umum PSSI.
Harus bersikap tegas pada mereka-mereka yang ingin merusak citra ketua umum PSSI.
Lewat cara-cara yang tidak beradab dan tidak bermoral ini.
Misal, kabarnya ada pemalsuan tanda tangan.
Ada perubahan dari kesepakatan yang telah dibuat.
Yang telah ditandatangani.
Ada surat baru.
Nah, surat-surat baru ini yang kemudian dimajukan ke rapat exco PSSI.
Harus ada yang bertanggung jawab siapa yang melakukan ini.
Dan semua harus dibongkar dengan.
Sehingga kita tahu di mana orang orang yang selama ini tidak menginginkan sepak bola kita ini berkembang dengan baik.
Oke, kemudian terkait dengan keputusan PSSI ini,
Siapa sih kemudian pihak yang paling dampaknya atau terdampak paling besar terhadap stopnya liga ini?
Ya, justru yang paling berdampak besar adalah
Selain klub adalah pemain.
Dan yang paling berdampak besar terhadap pemberhentian kompetisi ini.
Tim nasional Indonesia.
Tim nasional yang kuat itu lahir dari kompetisi yang sehat. Nah,
Kalau kompetisinya tidak sehat,
Jangan pernah berharap tim nasional kita bisa kuat dan bisa berprestasi.
Prestasi.
Jadi harus kompetisinya harus kuat dulu gitu ya.
Supaya nanti Kuat dan sehat.
sekarang kompetisi kita tidak sehat
kalau kompetisinya tidak sehat bagaimana kita
Tidak sehat. Kalau kompetisinya tidak sehat, bagaimana tim nasionalnya mau kuat?
Tidak sehat bagaimana? Mau kuat.
Baik, kemudian ini sudah keputusannya sudah dibuat PSSI tadi malam.
Apa kemudian harapan Anda nih bagi kompetisi sepak bola di Indonesia?
Kompetisi sepak bola di Indonesia.
Ya, negara harus turun tangan.
Dalam hal ini Presiden yang menginginkan transformasi sepak bola Indonesia.
Kalau presiden ingin melakukan transformasi dan reformasi sepak bola Indonesia harus tuntas.
Nah, ini yang kita harapkan ke depan.
Karena sudah beberapa kali Presiden mencanangkan reformasi sepak bola Indonesia.
Tapi pelaksanaannya tidak tuntas.
Yang pada akhirnya cuma ganti nahkoda saja.
Sementara gerbong yang dibawa itu itu terus.
Dan pada akhirnya sepak bola kita tidak berubah sama sekali.
Karena itu kalau mau KLB, Kongres luar biasa, langsung saja Presiden kemudian turun tangan langsung.
Untuk potong satu generasi di PSSI.
Sehingga kemudian PSSI baru menghadirkan generasi-generasi baru.
Pengurus-pengurus baru yang tidak punya cacat dan tidak punya.

Akan memberikan pengungkit cepat untuk bangkitan sepak bola Indonesia dan membuka lembaran baru peradaban sepak bola Indonesia.
Kita amini doanya Bung Akmal dan juga doa banyak supporter sepak bola di Indonesia gitu ya.
Demi kompetisi yang lebih sehat.
Ya baik, Bung Akmal Marhali, terima kasih sekali Koordinator Save Our Soccer.
Untuk waktunya untuk CNN Indonesia Sport.
Selamat pagi dan selamat beraktivitas kembali.